Nek, kita ini jadi agen rahasia. Jangan ribut, jangan tengkar.
Simbo mau ke mana sih? Kok makanannya dibawa semua?
Ini makanan buat kamu.
Terima kasih, Mbok.
Simbo memang benar-benar berhati mulia.
Dia lebih mementingkan kebutuhan orang lain daripada dirinya sendiri.
Aku harus membalas kebaikan Simbo.
Ini sudah cukup.
jadi sama dengan orang lain
apa ini selesai ah
Apa ini?
nah hora tinggal
Ini beras. Ya Allah Gusti, beras. Aku harus membagikan beras ini kepada orang kampung.
Agar mereka semua tidak kelaparan. Dedek, nanti ke rumah Simbo ya. Di rumah Simbo banyak beras.
Iya, Mbok. Jangan lupa ya. Iya, Mbok. Nanti ditunggu. Dek, Nanti ke rumah Simbo. Ada apa, Mbok? Di rumah Simbo banyak beras.
Benar, Mbok. Benar, Mbok. Benar. Benar. Benar ya, Mbok. Ya, Mbok. Pak, Bu. Ini juragan. Hei, hei, hei. Mbok Rondo bagi-bagi beras.
Gratis. Masa sih? Iya, ayo cepat. Ah, yuk, yuk Kang, yuk Kang. Hei, pada apa-apaan ini? Ini, Nek. Kenapa mereka pergi?
Idi, Eka nggak tahu, Nek. Bos, katanya Mbok Rondo bagi-bagi beras gratis, Bos. Dari mana Mbok Rondo?
Dapat beras banyak itu? Ini mana Eke tahu. Dapat gusuran kali, Bos. Dapat gusuran dari mana? Dari
Hong Kong. Cepat kalian pergi cari informasi. Siap, Bos. Pasukan. Siap. Maju. Jalan. Aduh, aduh.
Terima kasih, Ambo. Iya. Terima kasih. Berkat pertolongan Simbo, kita semua jadi terhindar.
Dari kelaparan. Iya, Mbok. Jadi saya tidak usah gadaikan sawah lagi sama Pak Kerto, Mbok.
Ya, terima kasihlah.
Kepada Gusti Allah karena pertolongannya kita bisa begini. Iya. Aduh, berasnya banyak sekali.
Eke juga jadi mau ikutan antri ah. Silakan ambil saja ya. Antri beras, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, antri beras. Sabar Bapak-bapak, Ibu-ibu. Awas, awas. Aku mau antri beras tau. Iya, Mbok. Kebagian. Awas. Ntar dulu, ntar dulu. Oh iya. Iya, makasih, Mbok. Aduh, untung melengos.
Kalau enggak, aku dicium gorila. Aduh, kita kan datang ke sini mau menyelidiki bagaimana Bu Rondo.
Itu mendapatkan beras itu. Ayo. Udah, Nek, kok repot? Iya, kamu tahan ya. Berat, berat, aduh, berat. Jangan mati di sini ya.
Kenapa? Berat. Berat? Oh, hehehe. Sorry, Nek. Kita ngintip lagi ya. Aku ditindih. Aku.
Ditindih sama kamu, goblok. Oh iya, tahu.
Aduh, badan Mbok rasanya pegal-pegal.
Tapi ya namanya sudah tua.
Dibuat gerak sedikit saja, badan rasanya nggak karu-karuan.
Simbo harus jaga kesehatan, jangan terlalu capek.
Megang, Nek. Jijai. Itu keong pasti yang namanya keong ajaib, Nek.
Itu keong ajaib. Keong yang bisa merubah daun jadi duit.
Dan bisa memberikan Bu Rondo berkarung-karung beras.
Kalau gitu, udah malam ini kita culik itu yang namanya keong.
Kita tunggu Bu Rondo tidur dulu ya.
Lah, Eke mau tedur, Nek, mau tedes.
Simbo istirahat dulu ya.
Kita ini jadi agen rahasia, jangan ribut, jangan tengkar.
Jangan pakai ketawa nih.
Ntar kalau Mbok Rondo bangun, kita pura-pura jadi patung.
Ingat, jangan gerak, Nek.
Sepatu gue pakai bersin.
Jadi harum, Nek.
Tidak bau, Nek.
Kita beraksi lagi.
Kalau jadi patung dilarang kentut.
Kita sudah dapet nih.
Ini bukan ember, keong, Nek.
Ember itu artinya.
Dasar banci kaleng.
Yang benci tuh Eke yang begini.
Kepikir siapa, Nek?
Pokoknya ikam bakal kaya raya, banyak duitan.
Gol! Gol! Gol!
Ampun, Nek. Aduh, Nek. Jangan dimakan lagi, Nek. Daging ikan.
Loh, loh, kok jadi orang banyak?
Di mana kamu sekarang, Nak?
Kenapa kamu pergi meninggalkan Simbo?
Simbo sudah tidak punya siapa-siapa lagi.
Aku Keong Mas, inilah wujud asliku, Mbok.
Masya Allah, cantik sekali kamu, Keong Mas.
Simbok sudah takut bakal kehilangan kamu.
Aku janji tidak akan meninggalkan Simbok lagi.
Jangan takut, Mbok. Itu Gusti Ratu, junjunganku.
Maafkan hamba, Gusti. Apa yang membuat Gusti singgah di gubuk hamba?
Aku datang ingin membantu Chandra Kirana, Mbok.
Kebajikan yang dilakukan Chandra Kirana.
Sedikit demi sedikit akan meruntuhkan mantra jahat nenek sihir.
Apa aku bisa kembali seperti sedia kala, Gusti Ratu?
Belum, Chandra Kirana.
Kau bisa berubah menjadi manusia.
Tapi sewaktu-waktu kau melanggar pantangan,
Maka wujudmu akan kembali menjadi keong.
Apa pantangan itu, Gusti?
Kamu tidak boleh tersentuh air hujan.
Kapan aku bisa terbebas dari kutukan nenek sihir itu?
Aku tidak mau berubah jadi keong mas lagi.
Hanya kamu yang bisa melakukannya, Chandra Kirana.
Carilah seorang pemuda yang bisa menerima kamu apa adanya.
Hanya cinta sejati yang bisa mematahkan kutukan nenek sihir itu.
Tapi, siapa cinta sejatiku?